Pak Bambang sudah bisa duduk di sebelahnya. Karena kalau menurut wartawan, picture is louder than word.
Jadi DPP Partai Golkar memahami bahwa ketua DPR bukanlah hal yang mudah, apalagi dalam periode 1,5 tahun.
Kita telah memasuki tahun politik di mana eskalasi kontestasi politik akan semakin meningkat.
Namun DPR sebagai mitra lembaga tinggi yang juga menjadi bagian daripada kelembagaan di negara ini.
Tentu diharapkan oleh pemerintah agar menjadi bagian juga untuk terus mengembangkan selain politik tentu ada ekonomi, hukum, dan yang lain.
Dengan demikian keseimbangan menjadi penting.
DPR juga mendapatkan sorotan yang luas karena kepercayaan terhadap DPR bukan pada posisi yang menguntungkan.
Kinerjanya diharapkan untuk dapat ditingkatkan dan oleh karena itu diperlukan sosok.
Ketua DPR yang mampu meningkatkan citra kelembagaan DPR dan juga untuk memperoleh.

Aktivitas dan aspiratif agar dapat berwibawa dan bermanfaat di mata publik.
Setelah pembahasan sesuai dengan tahapan dan mekanisme yang ada di.
termasuk komunikasi dengan tokoh tokoh yang berpengalaman
Termasuk komunikasi dengan tokoh-tokoh Partai Golkar.
Baik itu di Dewan Pembina, Dewan Kehormatan, Dewan Pakar.
Dan kemarin juga dibahas dalam rapat di DPP di tingkat koordinator bidang atau harian terbatas.
Dan memang dari nama-nama yang muncul di publik, seluruhnya mampu, mempunyai kemampuan untuk menduduki posisi ketua DPR.
Namun sesudah diadakan komunikasi dalam lingkungan strategis dan lingkungan politik.
Maka Saudara Bambang Soesatyo lah yang ditetapkan untuk mengisi jabatan lowong Ketua DPR RI setelah Bapak Setya Novanto mengundurkan diri.
Pak Bambang Soesatyo mempunyai pengalaman panjang dalam proses politik di DPR.
Sehingga tentunya telah memahami hakikat sistem dan fungsi kelembagaan DPR.
Bambang Soesatyo juga mempunyai konseptual yang baik.
Mempunyai ide dan gagasan, serta Bambang Soesatyo adalah alumni wartawan.
Tentu diharapkan agar mempunyai komunikasi baik dengan teman-teman media.
Dan bahasa dengan media menggunakan bahasa yang sama.
Yang saya batasi permainan jempolnya beliau.
Pak BS organisasinya banyak.
Mungkin di antara teman.
Teman-teman kita kategorinya kebanyakan.
Jadi diminta untuk lebih aktif di DPR.
Nah, kemudian yang kedua adalah penarikan.
Saudara Bambang Susatyo dari keanggotaan Pansus Angket KPK.
Jadi sebelum Pak Bambang Soesatyo dilantik sebagai Ketua DPR RI.
DPP Partai Golkar telah mengeluarkan instruksi kepada Ketua Fraksi Partai Golkar.
Untuk lebih dulu menarik keanggotaan Bambang Soesatyo sebagai anggota Pansus Angket KPK.
Penggantian penarikan anggota pansus ini tidak digantikan.
Tidak diisi oleh anggota fraksi yang lain.
Dan DPP juga minta agar selanjutnya.
Fraksi Partai Golkar mempunyai pandangan terhadap pansus KPK.
Agar segera diselesaikan karena pansus ini dianggap sudah cukup lama.
Sudah tiga masa sidang.
Dan ini masuk.
Masa sidang keempat.
Masuk ketiga.
Dan ini adalah terakhir.
Biasanya dua masa sidang.
Jadi prinsip dasar adalah Golkar tidak mentoleransi segala langkah yang memperlemah KPK.
Karena ini merupakan amanat dari Munas luar biasa kemarin.
Dan seluruh kader Partai Golkar.
Termasuk di fraksi Partai Golkar.
Wajib hukumnya untuk mentaati hasil keputusan Munas luar biasa Partai Golkar.
Pansus diharapkan dengan usulan kesimpulan pertama.
Tata kelola internal KPK yang diarahkan pada penguatan kinerja KPK.
Untuk memastikan pemberantasan korupsi secara efektif.
Yang kedua adalah peningkatan dan harmonisasi serta sinergi antar lembaga penegak hukum.
KPK, kepolisian, dan kejaksaan.
Bila pansus tidak diakhiri pada masa persidangan ini.
Di mana jatuh pada bulan Februari nanti tanggal.
Maka saya meminta dan menginstruksikan kepada pimpinan FPG.
Untuk menarik seluruh keanggotaan FPG di dalam pansus tersebut.
Dan selanjutnya kepada seluruh anggota FPG di semua tingkatan.
Agar mengambil kepeloporan dan pembangunan proses politik yang bersih dan demokratis.
Dan kepada seluruh kader Partai Golkar.
Terutama yang ada di lingkungan lembaga legislatif, eksekutif, dan jabatan politik lainnya.
Agar menjadi contoh dan teladan untuk mewujudkan politik bersih dan demokratis.
Sesuai dengan ketentuan konstitusi dan perundang-undangan yang berlaku.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa,
Senantiasa memberikan kekuatan dan meridoi segenap ikhtiar dan langkah kita semua.
Demikian, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sekalian, saya kira.
Yang telah diambil oleh DPP Partai Golkar yang disampaikan langsung.
Langsung oleh Ketua Umum DPP Partai Golkar, Bung Airlangga Hartarto. Karena itu, saudara sekalian, mungkin masih ada satu dua di antara saudara sekalian ingin
Atau ada, kalau tidak ada nanti langsung ketua umum nanti misalkan, atau Pak Bambang, atau Pak Bambang mau mengata-ngatai dulu.
Wabarakatuh. Yang saya hormati, saya cintai Ketua Umum kami, Bapak Airlangga Hartarto, Pak Sekjen.
Seluruh jajaran yang hadir dalam pengumuman hari ini.
Dan sahabat-sahabat saya, anggota FPG yang saya hormati dan saya cintai.
Rasanya baru kemarin saya berdiri di sana memegang kertas dan pena sebagai wartawan.
Itu 32 tahun yang lalu.
Saya tidak pompa.
Pernah membayangkan perjalanan hidup saya akhirnya sampai di puncak pimpinan lembaga tinggi negara ini.
Tentu semua adalah jalan Tuhan.
Pak Airlangga sebagai ketua umum, sebagai perantara tangan Tuhan yang mengetuk hatinya dan mempercayakan posisi ketua DPR itu kepada saya.
Begitu juga dukungan kawan-kawan semua.
Status saya tetap sebagai wartawan.
Saya adalah anggota PWI sampai hari ini dari Harian Suara Karya yang pernah saya pimpin beberapa tahun yang lalu.
Bapak Ibu sekalian, mohon dukungan dan supportnya agar kepercayaan yang diberikan oleh Partai Golkar kepada saya mampu saya laksanakan dengan sebaik-baiknya.
Paling tidak ada dua tugas pokok yang harus segera saya tuntaskan dan saya selesaikan.
Yang pertama adalah menyelesaikan kesimpulan dan rekomendasi hak angket pansus KPK.
Yang kedua adalah menyelesaikan Undang-Undang MD3 yang selama ini tertunda-tunda.
Sehingga kita berharap di masa-masa mendatang.
Suasana politik di DPR ini makin harmonis dan menjadi bagian yang tidak terpisahkan bagi suksesnya pembangunan nasional.
Baik ya, tepuk tangan saudara sekalian.
Jadi Ketua Umum ternyata baru terjawab ini.
Di samping karena ketua umum, juga teman-teman wartawan melihat temannya.
Ya, diumumkan oleh Ketua Umum Partai Golkar menjadi Ketua DPR RI.
Saya kira itu tadi baru terjawab Pak Bambang.
Demikian saudara sekalian.
Atas perhatian dan kerjasama kita semuanya.
Saya ucapkan terima kasih dan mohon maaf bila ada hal yang kurang berkenan di hati kita semua.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, kita baru saja menyaksikan Partai Golkar menunjuk Bambang Soesatyo sebagai Ketua DPR.
Bambang Soesatyo dipilih Golkar untuk menggantikan Setya Novanto.
Yang saat ini ditahan karena kasus megakorupsi KTP elektronik.
Airlangga juga mempunyai pertimbangan sendiri dalam pengambilan keputusan ini.